Reportase berikut ini bisa menjadi referensi jenis sayuran baru bagi Anda pecinta sayuran, yakni tomat hitam.
Di Desa Cijerokaso Wetan, Cibodas, Kabupaten Bandung Barat, tomat hitam dibudidaya diproduksi sejak Februari 2017 lalu.
Tomat hitam ini pun dipercaya memiliki banyak manfaat bagi kesehatan.
Ini dia Indigo Rose Tomato, atau yang lebih dikenal sebagai tomat hitam.
Tomat hitam berasal dari Chili dan merupakan hasil persilangan antara tomat hutan dan blackberry.
Tomat dengan warna tak biasa ini dibudidayakan di Desa Cibodas, Kabupaten Bandung Barat oleh seorang petani sayur bernama Ade Rukmana.
Awalnya, Ade dan dua rekan petaninya yang tergabung dalam kelompok tani Serenity Farm hanya coba-coba membudidaya tomat hitam.
Berbekal informasi dari internet, bibit tomat hitam dibeli secara online dari Chili.
Tomat hitam ini mulai dibudidaya sejak Februari.
Tahun lalu, namun baru mulai diproduksi sekitar 7 bulan.
Dari 100 pohon, 200 kg tomat hitam dapat dipanen dengan masa tunggu dari mulai penyemaian hingga panen sekitar 2 bulan.
Tak ada perawatan khusus dalam memproduksi tomat hitam ini.
Intinya di dalam seteng nggak boleh kena air hujan langsung dan mungkin suhunya lebih stabil gitu di dalam tuh.
Dari makanan ya dari pupuk kandang atau pupuk susulan dia nggak perlu banyak.
Soalnya kalau banyak dia jadi crack gitu, jadi pecah si buahnya.
Saat awal produksi, tomat hitam dapat dijual dengan harga 80 sampai 100 ribu rupiah per kilo.
Namun, kini hanya Rp40.000 saja dengan omset rata-rata per bulan sekitar 1,6 juta rupiah.
Hal ini dikarenakan masyarakat belum mengetahui keberadaan tomat hitam, sehingga permintaan akan tomat hitam ini tidak pasti.
Hal ini pun membuat para petani belum berani memproduksi tomat hitam.
Dalam jumlah banyak karena khawatir tak terjual.
Namun, upaya menyosialisasikan tomat hitam terus digerakkan via sosial media.
Tomat hitam ini pun baru dipasarkan secara online saja dan belum tersedia di pasar-pasar tradisional.
Konsumennya kebanyakan berasal dari kota Bandung dan Jakarta.
Karena masih baru dan kurang dikenal, permintaan terhadap tomat hitam ini masih belum stabil.
Padahal jika melihat dari keunikan dan khasiatnya, tomat hitam ini bisa menjadi potensi sebagai
Tomat hitam ini memiliki manfaat yang baik untuk mencegah diabetes, obesitas, dan kanker karena mengandung banyak antosianin.
Ini kandungan antosianinnya.
Dia berperan sebagai antioksidan yang kuat untuk menangkal radikal bebas yang ada di tubuh.
Radikal bebas itu terbentuk pada proses metabolisme ya, sehingga pada berbagai penyakit.
Terbentuknya radikal bebas ini akan memacu berbagai reaksi inflamasi.
Inflamasi kronis misalnya pada obesitas ya.
Dan lama-lama pada diabetes pun ada inflamasi kronis.
Dan lama-kelamaan itu akan memacu juga kanker.
Tomat hitam dapat dikonsumsi dengan cara dimakan langsung.
Dijadikan komponen salad dengan tambahan minyak zaitun.
Dan di blender tanpa tambahan apa-apa.
Rizka Rizlia, Kabupaten Bandung Barat.